Pemerintah Kota Balikpapan menggelar Alkitu Zone Investment Forum.
Yang dipadukan dengan Nusantara Ekonomi Kreatif atau Nusacraft.
Acara ini diikuti 11 provinsi yang dilintasi langsung jalur alur laut Kepulauan Indonesia Alki 2.
Dengan menampilkan produk unggulan dari daerah masing-masing.
Hadirnya Ibu Kota Nusantara atau IKN di Kalimantan Timur.
Diyakini bakal menjadi magnet pertumbuhan ekonomi bagi daerah yang berada di jalur alur laut Kepulauan Indonesia atau ALKI 2.
Pemerintah Kota Balikpapan bersama pemerintah Provinsi Kalimantan Timur pun
Menggandeng 11 provinsi yang dilalui langsung zona ALKI 2.
Dalam agenda Zone Investment Forum yang digelar sejak Rabu 25 Oktober.
Hingga Minggu 21.
minggu dua puluh sembilan oktober dua ribu dua puluh tiga
Keberadaan ALKI 2 diyakini mampu meningkatkan potensi perekonomian dan menarik investasi.
Khususnya di wilayah ALKI 2.
Tercatat potensi perkembangan perekonomian wilayah yang dilewati ALKI 2 melampaui rata-rata nasional.
Saat ini pertumbuhan rata-rata ekonomi di zona ALKI 2 sebesar 5,5.
Sampai 6,03.
Sedangkan pertumbuhan rata-rata ekonomi tingkat nasional 5,02 sampai 5,17%.
Saya sebagai wali kota, kemudian basic saya sebagai pengusaha, terutama di dunia pelayanan.
Melihat potensi Alki 2 ini yang sangat luar biasa.
Makanya kami mengadakan event forum ini supaya ini pesan kepada para pengusaha.
Khususnya warga Kalimantan Timur, lebih khusus warga Kota Balikpapan.
Para pelaku usahanya manfaatkan potensi ini.
Karena yang seperti saya sampaikan tadi, bagaimana segitiga emas daerah ini yang sangat potensi.
Yang namanya Mabbalu, Mamuju, Balikpapan, dan Palu.
Segitiga emas yang dilewatin oleh Selat Makassar yang menjadi alur dagang perdagangan internasional.
Lagi ibu kota negara pindah di sini.
Nah, artinya kita sudah berikan peluangnya.
Kita bergandeng tangan.
Untuk memanfaatkan potensi ini.
Sayang kalau dimanfaatkan orang lain.
Dalam kegiatan ini, Pemkot Balikpapan memadukan kegiatan dengan menggelar Nusantara Ekonomi Kreatif atau Nusacraft.
Stand dari 11 provinsi pun memamerkan produk unggulan dari daerah masing-masing.
Ada beragam produk yang dipasarkan dari 11 provinsi di stand tersebut.
Mulai produk olahan makanan ringan, minuman,
Dan hasil kerajinan tangan.
Sejatinya sudah cukup banyak produk UMKM khususnya dari Balikpapan yang dikenal masyarakat.
Juga produk UMKM dari 11 provinsi lain.
Hanya diharapkan melalui agenda Ekraf, produk olahan UMKM baik dari Balikpapan maupun kota dan provinsi lain dapat lebih dikenal lagi oleh masyarakat luas hingga internasional.
tapi ada produk produk bisnis nyata tidak sampai tercapai makin sulit di bambang
Ada 11 provinsi, 20 stand ya yang ada di sini. Saya sudah keliling ke
Sangat mengapresiasi ya.
Produk yang ada di sini masyarakat.
Nusantara. Nah, saya mengharap warga kota, mari kita berduyun-duyun ya untuk membeli produk-produk yang ada di sini.
Ini bertanda Kota Balikpapan makin dikenal sehingga dari luar sana mau masuk di Kota Balikpapan untuk memperkenalkan produknya.
Di sini ada makanan ya khas makanannya, terus ada produk batik ya, dan juga ada ini kriya. Jadi macam-macam yang beliau suguhkan untuk kita.
Ini tapi sangat luar biasa. Ya, semoga saja ini bisa menambah ilmu kita, menambah wawasan kita, saling sinergi ya bersama-sama.
Untuk membangun Kota Balikpapan dan Indonesia pada khususnya.
Wali Kota Balikpapan dan Ketua Dekranasda Balikpapan berharap forum yang dikolaborasikan dengan Expo Nusantara tersebut.
Saat ini dapat menjadi langkah awal mengenalkan produk daerah masing-masing kepada masyarakat luas.